Dalam perkembangan investigasi kericuhan aksi 22 Mei ditemukan rencana pembunuhan yang menarget empat tokoh nasional Indonesia.
Kadiv Humas Mabes Polri mengatakan 6 tersangka yang terlibat dalam perencanaan sudah diamankan.
Polisi menyebut tersangka dibayar hingga ratusan juta rupiah untuk melaksanakan aksinya.
Kepolisian Republik Indonesia mengungkap adanya perencanaan pembunuhan saat aksi tolak rekapitulasi KPU digelar pada 22 Mei lalu. Angka ya. Angka ini memang kadang juga dipanggil.
Pada Senin 27 Mei, Kadiv Humas Mabes Polri Muhammad Iqbal mengatakan 6 orang sudah ditetapkan menjadi tersangka dalam perencanaan pembunuhan yang menarget 4 tokoh nasional.
Di antaranya, tersangka berinisial HK dan TJ yang masing-masing menerima uang 150 juta dan 25 juta rupiah untuk menjalankan pembunuhan tersebut.
Iqbal mengatakan keenam tersangka akan melakukan pembunuhan atas perintah pihak yang menunggangi momentum aksi 22 Mei yang berujung ricuh. Saya akan mengemas.

Dari seseorang, seseorang itu sudah kami kantongi identitasnya dan saat ini tim sedang mendalami, di mana tersangka TJ.
Diminta untuk membunuh dua orang tokoh nasional. 12 April 2019, tersangka HK mendapatkan perintah kembali untuk membunuh dua tokoh nasional lainnya.
Selain itu, juga terungkap rencana pembunuhan seorang pimpinan lembaga survei swasta yang akan dilakukan kelompok yang sama.
Polisi mengatakan upaya pembunuhan ini diperintahkan tersangka AZ dan akan dilaksanakan oleh IR yang menerima uang sebesar 5 juta rupiah.
Lantaran masih mendalami kasus ini, polisi belum akan mengungkap identitas dalang dan para tokoh nasional yang menjadi target upaya pembunuhan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.